Oke, bergabung bersama kami ada PLT Camat Samboja, Bapak Nurholis di CNN Indonesia Connected.
Pak Nurholis, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Nurholis, nampaknya masyarakat atau warga Kecamatan Samboja ini udah pede banget gitu ya.
Karena nama Samboja mendadak populer dikaitkan dengan lokasi ibu kota baru.
Bapak melihat tanggapan ini seperti apa?
Ya, Mbak Puspa, Samboja memang beberapa hari terakhir tampaknya jadi pembicaraan nasional.
Sementara ini tanggapan masyarakat cukup positif, tentu dengan berbagai macam spekulasi.
Tapi secara umum mereka tetap positif, artinya seandainya Samboja menjadi ibu kota.
Tentu ada dampak dampak positif secara ekonomi paling tidak yang mereka harapkan.
Oke, selama menjabat sebagai PLT Camat Samboja dan juga menjadi masyarakat di Kecamatan Samboja begitu Pak Nurholis.
Bapak melihat Samboja ini layak untuk menjadi ibu kota baru Republik Indonesia, apa saja potensinya di sana?
Sebagai masyarakat kami melihat bahwa Samboja memang berada di posisi yang sangat strategis.
Dengan jarak yang tidak terlalu jauh dari bandara, kemudian posisinya juga di pinggir Selat Makassar.
Sehingga secara pengembangan potensi ekonomi, apakah itu pelabuhan, kemudian akses jalan.
Sebenarnya sudah infrastrukturnya.
Tersedia cukup baik.
Oke, kalau kita mengutip sedikit, ada akses infrastruktur yang sudah baik, akses jalan sudah baik.
Pak Nurholis melihatnya sekarang masih ada pengerjaan kah atau sudah mulai pengerjaan mengenai hal-hal yang akan mendukung pemerintahan baru di sana?
Tetapi beberapa pendukung.
Lain seperti pasokan listrik, sudah ada pembangkit listrik tenaga gas yang sudah juga beroperasi di wilayah Kecamatan Samboja.
Oke, waktu itu Presiden Jokowi sempat menyambangi wilayah Samboja, Bapak sempat ikut?
Itu diikuti oleh Bapak Camat yang lama, Pak Ahmad Junaidi.
Oke, tapi Pak Nurholis tahu tidak tanggapan Pak Jokowi mengenai Samboja ini seperti apa? Bersama Bapak Bupati Kutai Kartanegara dan Wakil Gubernur Kalimantan Timur.
Tapi Bapak tahu tidak tanggapan Pak Jokowi mengenai Samboja ini yang digadang-gadang bisa menggantikan Jakarta sebagai ibu kota seperti apa?
Dari media online saya juga membaca bahwa beliau cukup antusias dan merasa bahwa Samboja cukup layak untuk jadi kandidat ibu kota.
Oke, sebelumnya kita membahas soal banyaknya broker properti yang kabarnya sudah melirik dan juga membangun usahanya di sana.
Harga tanah juga semakin menggila di Samboja. Boleh dikonfirmasi Pak Nurholis, benar tidak?
2 bulan terakhir sejak saya di Samboja belum ada transaksi yang dilakukan dan proses administrasi pertanahannya belum kami lakukan.
Tapi memang ada info beberapa lurah atau kepala desa bahwa ada broker atau spekulan yang mencoba mencari informasi tentang tanah-tanah dalam luasan yang cukup untuk mungkin mereka investasi atau beli di Samboja.
Oke, masyarakat luar banyak yang datang ke Sambo.
Pak untuk memantau, untuk apa namanya, memverifikasi wilayah?
Belum, belum, belum.
Belum terlihat begitu ya sampai sekarang?
Masih seputaran mungkin di tingkat kelurahan mungkin mereka bertanya.
Oke, baik, terima kasih banyak informasinya Pak Nurholis, PLT Camat Samboja, atas informasinya kepada CNN Indonesia.